Abah, Neng pamit ya.
Nyusul Mondi, Bah.
Eh, Neng, ngapain disusul sih kamu?
Iya, Bah. Mumpung si Kemotnya belum jauh.
Jadi bisa kasusul dan papanggih jeung si Kemod.
Ya atuh Abah, kasihan si Kemot semalam sudah tidur di luar.
Sekarang mau pulang didiemin, dicuekin begini.
Ke mana hati nurani?
yang tadi aku punya hebat
ayo jangan diperanin
dan uang yang mudah
sekarang apa dia bisa senyum
hei tadi susah
benar om belum ada tegar
nah begitu lah
Neng menang.
Bangga pisan.
kamu tetap datang lagi kan aku udah ngelarang
Kok kamu datang sih? Telat lagi. Harusnya kan.
Kamu tetap datang lagi.
Gue lagi butuh banget nih.
Gue lagi butuh Boy.
Di perguruan bela diri gue.
Oh, kalau untuk urusan itu.
Biar saya tanyakan dulu sama Boy ya, Bro.
Saya harap Boy bisa mendemokan bela diri sedikit saja.
Saya tanyakan dulu sama Boy ya.
Baik, baik, baik.
Terima kasih, bro.
Yuk, sama-sama bro.
Kayaknya Boy belum cukup deh, Pa.
Jadi master bela diri.
Masih jauh, Pa.
Yang menentukan kamu itu udah cocok atau belum.
Boy.
Tapi orang lain.
Papa sebenarnya salut sama kamu.
Karena kamu masih merasa harus terus belajar.
Tapi ini orang-orang pengen diajarin sama kamu.
Dan teman papa Brojun itu.
Dia ingin sekali kamu bisa bantu dia.
Iya deh, Pa.
Nah, gitu dong, Boy.
Kamu tau gak? Zaman sekarang nih.
Mau ngajar aja susah.
Mau berbagi ilmu aja susah.
Kadang-kadang orang tuh pada nggak mau diajarin.
Tapi mereka sekarang minta diajarin sama kamu.
Kalau gitu papa anterin kamu ya.
Ini kan hari Minggu.
Kita pergi bareng.
Ya tapi kan.
Kita nggak boleh berantem.
Dan mama harus ngalah sama papa.
Papa yang harus ngalah sama mama.
Mama mah sering ngalah sama papa tahu.
Masa mama tuh gak nyadar kalau mama tuh.
Kalau papa sama mama masih berantem terus.
Boy gak bakalan ke tempat silatnya Om Jun.
Oke, papa mama gak akan berantem.
Kita berangkat bareng ya.
Berarti papa ngalah.
Ini baru namanya cocok. Neng, pas Neng nyusul pas belokan.
Saya pamit duluan ya ke Jakarta.
Mot, mendingan pulangnya bareng-bareng saja ya.
Kan saya datangnya sendiri.
Ya pulangnya sendiri aja nggak apa-apa. Oh.
Udah, Mot, hati-hati.
Kamu jangan ganggu gue emosi ya.
Pokoknya mah yang penting nyampe tempat.
aunya sih kemot
Bener dong.
Lihat Kemot dicuekin sama si Neng.
Tuh sampai jatuh.
Karunya mana si Kemot itu kayaknya mah sudah love dead.
Aduh, cinta mati pisan.
Justru itu diperjuangkan.
Hati-hati, Mot. Ya. Duh.
Eh, pamit ke mana? Menyusul.
Ya atuh Abah, kasihan si Kemot semalam sudah tidur di luar.
Sekarang mau pulang didiemin, dicuekin begini.
Ke mana hati nurani, Abah?
Bah. Lagian juga si Kemotnya juga manusia tuh. Ya.
Neng.
abah hari maut tuh
Ya. Waalaikumsalam. Wah, hari banget. Mahmud, lo kenapa sih diem aja?
Lo kenapa sih gak mau jujur sama gue?
Alasan kenapa lo seneng banget gitu gak punya anak dari bokap gue.
Atau jangan-jangan lo takut gue rekam?
Kan lo liat sendiri, ini gue lagi nyetir, tangan gue gak megang HP.
Kamu tuh gimana ya, Reva?
Di mana-mana biasa ibu tiri yang menzolimi anak tiri.
Ini sekarang anak tiri yang menzolimi ibu tiri.
Kamu tuh aneh, kamu kok malah ngezolimin aku.
Sih? Apa lo bilang? Menzolimi lo, enggak salah.
Yang ada juga selama ini lo kali yang menzolimi gue.

Setidaknya nyapa kek.
Sampai jumpa.